Pencarian terduga pelaku fetish kain jarik G akhirnya berakhir di Kota Kuala Kapuas, Kabupaten Kapuas, Kalimantan Tengah pada Kamis sore.
Tak ada warga yang mengetahui penangkapan oleh tim gabungan kepolisian dari tim Resmob Polrestabes Surabaya bersama Polres Kapuas.
Lantaran terduga pelaku baru 4 hari tinggal di rumah pamannya.
Kemarin tuh kita kan nggak tahu, cuma kemarin tuh ada datang dari Polres tanya.
Ada keluarga, ada warga anu namanya Gilang lah di sini. Kita nggak ada, kita nggak kenal kan namanya Gilang kan.
Bukan warga kita gitu nah. Ternyata setelah diberitahu oleh polisi tadi bahwa memang keponakannya nama Ginang itu.
Cuma di sini itunya tempat numpang Ya. Numpang aja ya. Bukan warga Bapak ya? Bukan warga kita. Dia numpang di tempat pamannya aja ya di sini. Ya, tempat paman.
Tertangkapnya terduga pelaku.
Artis kain jarik yang merupakan warga Terusan Mulia, Kecamatan Bataguh, Kabupaten Kapuas ini.
Dibenarkan oleh Kapolres Kapuas AKBP Manang Subeti saat dikonfirmasi Jumat sore.
Menurut AKBP Manang Subeti, G berada di Kabupaten Kapuas sejak tanggal 2 Agustus.
Polres Kapuas telah membantu tim dari Polrestabes Surabaya untuk melakukan penangkapan terhadap tersangka G.
Yang diduga telah melakukan tindak pidana.
Di bidang informasi ITE, di mana tersangka G ini sejak tanggal 2 Agustus sudah kita tahu keberadaannya.
Berada di wilayah Kapuas.
Selama proses penyelidikan itu kami berkomunikasi terus dengan tim dari Polrestabes Surabaya.
Menunggu dari mereka datang.
Setelah datang tanggal 6 kemarin, kami bersama-sama dengan tim Polrestabes Surabaya.
Telah melakukan penangkapan terhadap tersangka G tersebut di rumahnya di Kecamatan Selat, Kabupaten Kapuas.
Penangkapan G dilakukan setelah tiga korban membuat laporan polisi.
Pemeriksaan sejumlah saksi, serta alat bukti pengancaman melalui media sosial.
Menurut Kabid Humas Polda Jatim, Kombes Pol Truno Yudo Wisnu Andiko,
Penyidikan kasus dugaan pelecehan berkedok riset akademik masih akan terus dikembangkan.
Sejauh ini kita tidak menutup laporan-laporan korban lainnya ya.
Dengan adanya laporan awal ini bagi
Penyidik Polrestabes Surabaya sudah cukup untuk bisa melakukan langkah proses penyidikan.
Dengan alat bukti tentu mendasar dan kemudian dilanjutkan dengan tindak lanjutnya.
Yaitu melakukan tindakan penyidikan dalam upaya penangkapan.
Sampai dengan proses pemeriksaan tersangka nantinya.
Dalam kasus ini tersangka dijerat dengan pasal 27 ayat 4 junto pasal 45 tentang ITE.
Serta pasal 335 KUHP tentang perbuatan tidak menyenangkan dan pengancaman.